Pemerintah memberikan bantuan subsidi upah bagi pekerja yang terdampak PPKM.
Subsidi upah yang digelontorkan ini bertujuan untuk mengurangi dampak PHK.
Akibat pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Di tengah tekanan PPKM yang dirasakan pekerja sektor non-kritikal,
Pemerintah memutuskan memberikan subsidi upah atau BSU kepada para pekerja.
dengan gaji di bawah 3,5 juta per bulan.
Besaran bantuan subsidi gaji yang diterima oleh pekerja sebesar 1 juta rupiah. Saya kira ini kita sudah punya pengalaman.
Sebelumnya pemerintah memutuskan hanya pekerja yang berada di wilayah PPKM level 4.
yang mendapat penyaluran subsidi upah.
Namun akhirnya pemerintah memperluas jangkauan penerima bantuan subsidi upah.
Hingga kepada pekerja yang berada di wilayah PPKM level 3.
Bantuan subsidi upah ini menargetkan sekitar 8 juta pekerja.
Dengan anggaran lebih dari 8 triliun rupiah.
Setiap penerima bantuan bakal menerima subsidi upah.
Sebesar Rp1 juta untuk 2 bulan.
Melalui rekening bank yang terdaftar di BPJS Ketenagakerjaan.
Sementara itu, ada sejumlah persyaratan yang harus dipenuhi.
Untuk mendapatkan subsidi upah ini.
Di antaranya, pekerja merupakan warga negara Indonesia.
Yang dibuktikan dengan NIK.
Penerima diharuskan sebagai peserta BPJS Ketenagakerjaan.
Yang terdaftar di BPJS Ketenagakerjaan paling lambat per tanggal 30 Juni.
Selain itu, jika dalam persyaratan penerima BSU sebelumnya,
Batas maksimal upah penerima BSU sebesar 5 juta.
Dalam subsidi upah kali ini dikhususkan bagi pekerja.
Dengan gaji di bawah 3,5 juta rupiah per bulan.
Bantuan subsidi upah kepada pekerja yang terkena dampak PPKM ini.
Disambut baik oleh sejumlah pekerja.
Pasti seneng lah, karena ada pandemi kayak gini.
Kita jadi susah, jam kerja juga nggak teratur.
Kadang banyak libur, biasa lemburan juga ini nggak ada gitu kan.
Dapat, alhamdulillah bisa bantu-bantu buat beli kebutuhan pokok.
Selama nanti ada PPKM perpanjangan lagi gitu.
Untuk digunain sih untuk biaya pendidikan sekolah anak.
Dan satu lagi untuk keperluan sehari-hari seperti bahan pokok, pembelian bahan pokok.
Sementara itu, untuk memastikan subsidi upah ini bisa tepat sasaran,
Dan dimanfaatkan secara optimal.
Pemerintah terus mematangkan data pekerja penerima bantuan subsidi upah.
yang terkena dampak PPKM 2021.
BP Jamsostek sebelumnya sudah diminta Kementerian Ketenagakerjaan.
Untuk memvalidasi data pekerja calon penerima bantuan subsidi upah.
Di samping itu, subsidi upah yang digelontorkan pemerintah ini.
Diharapkan dapat mengurangi dampak PHK.
Akibat pembelakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM.
Pencairan subsidi upah ini ditargetkan bisa diterima pekerja pada Agustus 2022.